Presiden Jokowi meyakinkan kalangan investor di Singapura dan menjamin keamanan investasi meski ada pemimpin baru di Indonesia nanti.
Keseriusan pemerintah disampaikan dengan melihat progres pembangunan Ibu Kota Nusantara yang sedang berlangsung.
Berbicara di Forum Ecosperity Week 2023 Rabu siang, Presiden Jokowi meyakinkan investasi asing di Indonesia tetap akan berlanjut meski nanti terpilih presiden baru.
Presiden optimistis dan percaya diri pembangunan Ibu Kota Nusantara berjalan on the track yang dilihat dari berbagai investor yang sudah menanamkan investasi di IKN. But seriously,
Our friends in Singapore know us so well that whoever will lead Indonesia will be focused on turning this magnificent country into the